Setiap pagi saya bangun jam 5.30.
Sampai sekarang itu terjadi masalah yang belum selesai.
Selain itu yang perlu diperhatikan dalam penanaman telur ini di dalam hatchery ini adalah
Jadi kalau saya lihat sih angkatan saya udah hampir habis ya.
Tapi kalau gue ngeliat Louvre sebelum-sebelumnya ya, gue.
Kalau sekarang 300.000 mungkin sekali doang.